Saudara, libur panjang Waisak dan cuti bersama, penumpang kereta melonjak di Stasiun Pasar Senen.
Berdasarkan data Humas PT KAI Daop 1, 22.500 penumpang berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Jumlah penumpang hari ini meningkat dibanding hari biasa dengan kenaikan
Penumpang kereta cepat Whoosh membludak hari ini.
Antrian panjang penumpang kereta cepat Whoosh terlihat di gerbang tiket masuk menuju peron.
Tercatat sebanyak 16.000 tiket telah terjual sejak Kamis pagi dengan rute Halim menuju Padalarang atau Tegalluar.
Sementara itu, saudara, kendaraan dari arah Jakarta menuju Puncak Bogor, Jawa Barat masih ramai.
Polisi memberlakukan sistem kendaraan ganjil genap selama masa libur panjang Waisak.
Aturan ganjil genap berlaku mulai Rabu kemarin hingga hari Minggu 26 Mei mendatang.